Iya, Akang bener.
Saya harus kayak gimana, Kang?
Saya nggak tahu, Sob.
Soalnya cara berpikir kita teh terbalik.
Saya cuma bisa katakan satu hal.
Kalau kamu ragu, kamu gak bakal ke mana mana.
Kalau Debbie nggak pakai perhiasan.
Nanti Debbie dikira saudaranya Jennifer.
Kalau cincin mah kecil, Pa.
Gak bakal kelihatan sama orang-orang.
Tapi kalau kamu pakai yang besar.
Kemudian cincinnya jatuh.
Kalau jatuh terus ditemuin sama Jennifer.
Nanti dia pakai.
Orang-orang kira Jennifer itu lebih kaya daripada Debbie.
Oh iya ya, Papa pinter deh.
Apa dulu dong anaknya?
Besok mau pakai baju apa ke arena fantasi?
Nanti disangka orang-orang kita dari desa tuh.
Ya udahlah, terserah nenek aja.
Katanya kita teh mau ke kebun.
Ini malah ke rumah orang.
Mampir sebentar ya.
Eh, Bagja.
Duduk, duduk, duduk lah.
Ini teh siapa?
Kenalin, saya teh Ucuy.
Saya kerja sama Kang Bos.
Mang, jadinya teh gimana?
Warga di sini jadi ngejual tanahnya.
Akhirnya si Misja teh jadi menjual tanahnya.
Tahu.
Tapi pasti suatu hari.
Dia akan menyesal.
Kalau masih lama.
Cuy berangkat duluan ya.
Tahu kebunnya di mana?
Yaudah, kalau gitu tunggu sebentar ya.
Sok mangga lajengkeun.
Kamu teh didatengin sama anak buahnya Dasep.
Tanah itu kan milik kita.
Kalau misalkan kita tidak mau jual,
Bukan apa-apa, Bagja.
Dia teh banyak anak buahnya.
Udah gak zaman pakai kekerasan.
Bukannya mau takabur.
Kalau kamu teh paham.
Kalau Dasep mah enggak.
Insya Allah, Mang.
Tidak akan terjadi apa-apa.
Allah itu ada.
Edward nggak senang kita mau jalan-jalan.
Edward gak usah mikirin itu.
Pikirin aja besok di arena fantasi Edward mau naik permainan apa.
Kalau Edward mah mau naik semua permainannya, Nek.
Permainan di sana teh seru-seru.
Nah gitu, kan nenek jadi senang.
Cucu nenek gak boleh sedih.
Kalau Edward sedih, kan nenek ikutan jadi sedih.
Iya, Nek. Edward gak sedih lagi kok.
Belum selesai juga masalahnya.
Persoalan itu diselesaikan, bukan ditumpuk.
Gimana cara nyelesainnya, Kang?
Kamu teh tahu.
Sudah ketemu sama ibu kamu?
Pisang goreng sudah dikeluarkan katanya, Pak.
Pak, ini sudah sore, mau pamit.
Mungkin Febri sudah bangun. Ayo.
Mungkin sudah pulang.
Jangan-jangan Febri kabur.
Anak kecil mau kabur ke mana, Kum?
Itu teleponnya dimatikan.
Ya pasti dimatiin, Kum.
Kamu kan lagi berantem.
Nanti kalau Febri balik ke sini.
Kalau begitu aku pamit dulu, Pak.
Ada rasa takut juga.
Biasa dapat uang bulanan yang lebih dari cukup dari Pak Ustadz.
Kalau kurang tinggal minta.
Biasa tidur enak, makan enak.
Sekarang Dede ngajak serius.
Tapi si Dedeh teh gak mau jadi TKW.
Jadi nikah sama si Dede.
diambil sama orang lain
Diambil sama orang lain.
diambil sama orang lain
diambil sama orang lain
Kamu jadi nikah.
Kamu kan tahu gaji honorer teh nggak mencukupi.
Saya harus kayak gimana, Kang?
Soalnya cara berpikir kita teh terbalik.
Saya cuma bisa katakan satu hal.
Kalau kamu ragu, kamu gak bakal ke mana mana.
Kamu cinta sama si Dede?
Saya mah yakin cinta itu bakal bisa merubah tulang punggung menjadi tulang rusuk.